Kalau ada kucing datang.
Yang benar mijitnya.
Sama tenaga dikit.
Namanya dikit, jangan banyak.
Kita kedatangan tamu nih.
Jangan gitu atuh, Kang.
Kamu kan sekarang anak buahnya si Jamal.
Saya sebelumnya anak buah Kang Komar.
Saya pindah ke Kang Jamal.
Bukan karena kemauan saya.
Tapi perintah Kang Mus.
Lagian saya lebih suka di sini.
Terus sekarang kamu mau apa?
Mau jaga tali persaudaraan aja.
Itu mau ngelawan Kang Mus, tahu?
Ya saya mah apa tuh?
Mau ke pasar.
Jangan godain Yuyun.
Tenang aja, Kang.
Saya kan sudah punya Imas.
Gak usah sirik kamu.
Kang Brewok ke mana aja?
Kalau kamu sudah beres jualan.
jangan lupa ya
Ah, masalah bisnis mah.
Gampang, di mana aja juga hayu.
Jangan ada yang tahu.
Mau ke toko yang di depan.
Kita harus hati-hati sama gerakan si Jamal.
Kenapa sama Kang Mus nggak langsung disingkirin aja?
Kang Mus lagi mau perintah dari Kang Bahar.
Kok nostalgianya cuma sebentar?
Terus Akang harus bilang wow.
Kasih tahu Akang harus bilang apa?
Terus kita ulang dari depan.
Asih, cari Icih tuh.
Emak ikut saya ke toko yang di depan.
Katanya mau beli es krim.
Kirain teh bawa uang.
Nggak taunya enggak.
Kata emak, bayarin dulu.
nanti uangnya minta ganti sama csi

Kalau ada kucing datang.
Komar, Jupri, atau Iwan.
Godain aja biar tambah deket.
Cuma sampai situ aja.
Ada uang buat anak cuyun.
Beli buku sekolah.
Separohnya saya kasih.